Informasi lain, pasca putusan hukuman gantung oleh Pengadilan Penang, Malaysia.
Senin kemarin, rumah keluarga Rita Krisdianti di Ponorogo, Jawa Timur masih tertutup rapat.
Ya, kerabat dan juga tetangga tenaga kerja Indonesia ini berharap pemerintah Indonesia
Terus berjuang untuk membebaskan Rita dari hukuman gantung.
Hingga Selasa pagi, suasana rumah keluarga Rita Krisdianti di Desa Gabel,
Kecamatan Kauman, Ponorogo, Jawa Timur masih tertutup rapat.
Kerabat dan tetangga menduga Poniati, ibunda Rita, sengaja menutup diri karena masih syok.
Setelah mendengar kabar putusan pengadilan Penang, Malaysia.
Yang menjatuhkan vonis hukuman gantung kepada Rita Senin kemarin.
Sementara hingga Selasa siang belum ada perwakilan dari pemerintah daerah.
Yang memberikan dukungan kepada keluarga Rita.
Rita yang menjadi TKI di Malaysia itu kedapatan membawa tas berisi 4 kg sabu-sabu.
Saat transit di Bandara Malaysia pada 2013 lalu.